Kamu tenang ya. Papa kan gak ada bukti apa-apa. Mereka gak punya bukti apa-apa. Ma, gimana kalau mereka udah punya bukti, Ma? Gimana? Ma, aku takut, Ma. Gimana kalau
Sampai papa ngomong ke Mbak Andin sama Al. Enggak. Enggak mungkin. Papa nggak akan
Gimana ya? Apalagi di kamar mandi, dari toilet. Kasian gemoy kelaparan.
Oh, apa itu? Iya.
Jadi nasinya belum mateng, kebetulan ada kue.
Jadi Bu Bos sama Rena.
Makan kue dulu gak apa-apa ya?
Enak sekali tuh kelihatannya.
Mau yang besar yang kecil?
Oh, kecil, mau yang kecil.
Lagi lapar ada kue.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Susah nih ya.
Coba makan aja deh.
Kalian beli di mana?
Kalian udah dikasih sama Kiki.
Saya beneran udah kasih Kiki tadi.
Yeah.
Beneran udah dikasih Kiki.
Saya nggak tahu kenapa ada di sini.
Ya ampun, baru juga baikan.
Ngambek lagi sekarang.
Yang kasih roti ini ke mama siapa?
Mirna ambil dari dapur.
Saya sudah ke beberapa rumah sakit sekitar.
Nggak ada Sumarno.
Siapa tahu di rumah sakit ini ada petunjuk.
Mbak, permisi. Ya.
Saya mau tanya, di sini ada pasien.
Yang bernama Sumarno?
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.

Terima kasih ya. Dok, ada pasien yang gagal napas.

terima kasih ya
ada pasien yang gagal nafas di icu

sus siapkan defibrilator ya

Papa kenapa, Sa?
Papa terus-terusan desek aku supaya aku ngaku, Ma.
Papa minta aku masuk penjara, Ma.
Papa tahu semuanya dari mama.
Kenapa Papa kasih tahu ke Elsa?
Kenapa Papa malah bilang sama Elsa dan desak Elsa untuk ngaku?
Kamu tenang aja.
Kamu tenang ya.
Papa kan gak ada bukti apa-apa.
Mereka gak punya bukti apa apa.
Ma, gimana kalau mereka udah punya bukti, Ma?
Papa gak akan berani.
Ya.
Percaya sama mama.
Aku takut.
Mohon kamu tenang.
Kamu tenang ya.

Kehilangan aku kan, Pak?
Udah gak peduli lagi sama aku.
Ini dari siapa?
Ini lembut banget.
Di tenggorokan tuh seret gitu.
Ini Kiki itu tadi mau cerita ini.
Masalah kue ini.
Kue ini itu katanya tadi yang nganterin itu perempuan.
Yang kasih itu perempuan.
Kiki juga nggak tahu, Mbak.
Dikasih Mas Al kue ini.
Gara-garanya Mbak Andin ngambek.
Terus abis itu Mas Al.
Nyuruh Kiki buat.
Saya kan kasih kue ini buat kamu makan.
Saya yang kasih, Pak.
Soalnya saya nggak tahu.
Kalau ini kuenya nggak boleh dikasih.
Soalnya tadi pulang sekolah Rena kelaparan sama Bu Bos.